Hampir 2 tahun terakhir, pagelaran sepak bola tanah air penuh dengan batasan dalam hal teknis penyelenggaraan.
Salah satunya penonton diperkenankan memenuhi bangku stadion mendukung klub kesayangannya masing-masing.
Cerita gesekan antar pendukung tim tertentu terjadi lagi.
Akhir bulan Juli terjadi bentrok antara pendukung Persis Solo dengan sekelompok orang yang diduga merupakan pendukung PSIM Yogyakarta.
Tiga orang terluka pada kejadian ini.
Lantas apa sebenarnya akar masalah gesekan sosial berulang kali terjadi bahkan dari generasi ke generasi?
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui Zoom penulis buku Mencintai Sepak Bola Indonesia Meski Kusut,
Miftahul Fahamsyah atau yang akrab disapa Mas Wim.
Halo, selamat malam Mas Fim.
Selamat malam, Mbak.
Ya, Mas Fim, ini kita sudah boleh nonton bola bareng, kemudian juga kita seperti mengulang ya, sempat ada jeda nih karena ada pandemi COVID-19.
Dan kejadian konflik antar supporter terjadi lagi.
Kita tahu bahwa Mas Pim ini menulis buku soal peran pelatih, kemudian pemain dan juga federasi.
Bagaimana sebenarnya Mas Wi?
Melihat ini ya fanatisme supporter yang terjadi sepertinya dari saya kecil, dari generasi ke generasi, Mas.
Iya, ini kalau era sekarang ini rasanya memang agak berbeda sih, Mbak.
Lalu dulu kan nggak ada media sosial, sekarang ada media sosial.
Sepertinya media sosial ini malah jadi pemicu gesekan antar supporter ini lebih mudah sekarang.
Karena saya perkataan salah satu kawan saya itu bahwa ini lebih cepat.
Berkomentar daripada membaca gitu. Jadi jari-jari kita ini lebih mudah.
Cari di medsos, dan itu jadi salah satu pemicu gesekan antar supporter sekarang jauh lebih mudah.
Padahal kalau kita bicara 2 tahun kita nggak boleh nonton sepak bola.
Kita nggak bisa datang ke stadion, harusnya kan masa 2 tahun kemarin.
Jadi pelajaran buat kita bersama.
Apa yang terjadi lalu-lalu di musim-musim sebelumnya harusnya nggak terulang lagi.
Tapi ternyata begitu kan boleh hadir di stadion, kita bisa menikmati kembali sepak bola.
Ternyata gesekan itu muncul lagi.
Mas Pim, kalau kita tarik lagi ke belakang.
Tadi Mas Wim bilang bahwa sekarang itu benar-benar konfliknya dipicu oleh sosial media.
Karena orang itu komen dulu.
Baru berpikir begitulah ya istilah Mas Fim tadi.
Kalau kita tarik ke belakang lagi soal perbedaan apa ya, perbedaan pendapat ya soal mendukung salah satu klub tertentu.
Sebenarnya apa, Mas?
Apakah ini hanya faktor budaya atau hanya memang karena ya anak muda sehingga mereka masih emosional gitu?
Rasa.
Rasanya sih ini kompleks banget ya.
Kalau bicara era dahulu, katakanlah konflik supporter.
Malang, Surabaya. Itu kan awalnya ya sebenarnya sepele, kalau dibilang sepele, sepele kan.
Kota bahwa anak-anak Malang.
Dua di Jawa Timur ingin menunjukkan eksistensinya bahwa Malang juga bersaing dengan Surabaya.
Malang bisa sebesar Surabaya.
Ini muncul, lalu apa, ketemu medianya sepak bola.
Di situlah gengsi itu ditumpahkan, jadinya ke gesekan.
Sama seperti Bandung Jakarta kan hal sepele.
Tahun ini sebenarnya apa ya, berapa teman-teman supporter ini sudah bisa saling menahan diri.
Tapi bergeser.

Sosial.
Satu kelompok dengan kelompok yang lainnya itu.
Seperti mengejar eksistensi semu, kalau saya bilang seperti itu.
Apa yang terjadi di Jakarta misalnya.
Jogja ini kan salah satu wilayah yang dalam tanda kutip ya.
Sangat berdarah untuk sepak bola Indonesia.
Karena gesekan antar supporternya begitu kuat.
Para teman-teman supporter PSIM Yogyakarta dengan teman-teman supporter PSS Sleman.
Ya, kekayaan sangat dekat.
Boleh dibilang abu-abu ya.
Kalau orang bilang kuliah UGM kan kuliah ke Yogyakarta.
Secara geografis posisinya ada di Kabupaten Sleman UGM itu.
Tapi orang luar tahunya itu Jogja kan.
Kuliah di Jogja.
Memang ada yang masih dukung PSIM.
Lainnya berdekatan betul. Ya.
Gengsi tadi bahwa kotanya bahwa.
Klub lebih tinggi dari PSIM Yogyakarta.
Tapi orang Jogja yang orang kota Jogja ngerasa.
Kita nggak boleh lebih.
Nggak boleh lebih di bawah dari PSS Sleman.
Harus ada di atas entertainment.
Gengsi kota itu kan.
Ditunjukkan di situ, ditonjolkan.
Akhirnya jadi gesekan antar supporter.
Dan sekarang gesekannya jauh lebih.
Jauh lebih mudah kan.
Dalam artian pemicunya jauh lebih mudah ketika ada media sosial.
Teman-teman supporter memanfaatkan itu.
Saling unjuk kalau bahasa Jawa nih.
Saling gagah-gagahan di media sosial.
Kemudian imbasnya ke dunia nyata.
Apa yang terjadi beberapa waktu yang lalu di Jogja.
Ketika teman-teman supporter Persis Solo.
Melakukan two way ke Magelang.
Harusnya kan kalau.
Pure mau mendukung Persis Solo di Magelang.
Teman-teman supporter Persis bisa lewat jalur Kopeng, Magelang kan.
Tapi ternyata sebagian kelompok memaksakan diri lewat Yogyakarta.
Dan bikin aksi yang diunggah di media sosial.
Ketika mereka bisa terobos masuk Tugu Jogja.
Sebenarnya ini kan.
Harganya sepele sebenarnya kan Mbak ya.
Teman-teman, kalau saya boleh sebut.
Teman-teman supporter garis kerasnya.
Kerasnya Persis Solo.
Yang adu gengsi di medsos.
Saling ledek di medsos.
Dengan salah satu sayapnya.
Ke PSIM Yogyakarta.
Memaksakan diri lewat Jogja.
Kan apa yang dikejar jadi nggak jelas ini.
Apa yang dicari kan sebenarnya nggak jelas kan.
Ingin eksis, Pak.
Ini loh saya bisa masuk Jogja.
Rasa gagah-gagahannya yang ditonjolkan.
Sama seperti ketika di Jogja.
Ketika teman-teman supporter PSIM.
Naikkan benderanya di seantero kota Jogja.
Supporter PSS Sleman menaikkan bendera di Kabupaten Sleman.
Lalu salah satu di antara mereka.
Lalu difoto dan diunggah di media sosial.
Dengan membalikkan.
Balik kalau bahasa anak-anak supporter itu kan.
Menteri Mensos.
Berkelahi di dunia nyata.
Tapi saya juga tertarik nih, Mas.
Sama pendekatannya yang dilakukan oleh Federasi.
Kalau Mas Wim kan ini sudah menulis buku tentunya.
Dan juga Mas Fim backgroundnya adalah.
Yang menulis soal sepak bola Indonesia.
Kalau kita lihat kan.
Pendekatan yang dilakukan oleh federasi.
Ini seperti memindahkan pertandingan.
Dengan harapan bisa mengurangi.
Kalau Anda melihatnya gimana, Mas?
Udah dipindahin nih pertandingannya.
Tapi tetap aja buktinya.
Kalau saya malah merasa.
Federasi nggak pernah serius sebenarnya.
Menangani problem supporter ini.
Kalau hanya sekedar memindahkan.
Itu seperti memindahkan.
Piala Gubernur Jawa Timur.
Ketika Arema bertemu dengan Persebaya Surabaya.
Federasi waktu itu.
Asprop Jawa Timur.
Memindah pertandingannya ke Blitar.
Dipindah jauh dari Surabaya.
Tapi nggak terlalu jauh dari Malang.
Akhirnya terjadi bentrokan di.
Menangani program supporter ini.
Yang dilakukan selama ini.
Malah saya melihat.
Upaya teman-teman supporter sendiri.
Jauh lebih hebat.
Meredam konflik yang sudah bertahun-tahun.
Salah satu contohnya.
Perdamaian yang diupayakan teman-teman.
Persebaya dengan.
Supporter Persela Lamongan.
Cawe-cawe dalam bahasa Jawa.
Nggak ada cawe-cawe.
Nggak ada campur tangan orang-orang.
Lama nih.
Paham tentang sepak bola.
Bisa melakukan itu.
Dan perdamaiannya juga.
Panjang ya.
Untuk mencapai itu.
Lamongan dengan Surabaya.
Konfliknya sangat panjang.
Ketika teman-teman bonek.
Di salah satu stasiun.
Di wilayah Lamongan.
Hal-hal sederhana ya.
Yang bisa kemudian.
Kalau Mas Wim melihat.
Dari Mas Wim.
Tapi karena keterbatasan waktu.
Tapi kita sudah tangkap poinnya.
Soal bagaimana akar fanatisme supporter.
Mudah-mudahan kita bisa melanjutkan.
Obrolan kita di.
Di episode berikutnya.
Atau yang akrab disapa.
Sudah bergabung bersama kami.